Ya, gempa susulan mengguncang Sumatera Barat usai gempa dengan magnitudo 6,9 ini terjadi di Kepulauan Mentawai.
Berdasarkan keterangan Twitter BMKG, gempa susulan pertama terjadi dengan magnitudo 3,3 pada pukul 3 lewat 55 dini hari.
BMKG dalam akun Twitternya mengumumkan gempa susulan pertama terjadi di Pasaman Barat, Sumatera Barat dengan kedalaman 10 km.
Sementara gempa susulan kedua pada magnitudo 3,1 terjadi pada pukul 4.03 dini hari.
Gempa ketiga dengan magnitudo 3,5 terjadi 2 menit kemudian pada pukul 4 lewat 5 dini hari.